Memahat rupa pada pelat tembaga ini menjadi keahlian Mujirun. Ia adalah engraver atau
Memahat gambar pada uang kertas rupiah. Berangkat dari kecintaannya akan seni rupa sejak kecil,
Pria berusia sekitar 60 tahun ini menjadi engraver sejak 1979. Kebetulan saya dari kecil.
Memang banyak berkecimpung dalam bidang seni rupa. Dari SD suka bikin wayang, terus sampai SLTA.
Terus banyak order gambar wajah, gambar wajah. Meski demikian, perjalanan Mujirun sebagai pemahat
Gambar uang tidaklah mudah. Saat duduk di bangku SMP, ia dipaksa sang kakak yang membiayainya masuk.
Sekolah teknik karena profesi seniman dianggap tidak menjanjikan. Namun, tekad Mujirun lebih kuat.
Sang ayah, ia melanjutkan pendidikan ke SMA dan menekuni bidang seni rupa. Menjelang lulus,
Mujirun menuai tuah atas ketekunannya. Ia direkrut perusahaan percetakan uang negara untuk menjadi
Engraver. Saya waktu kebetulan saya masuk di Sesri, sebelum lulus sudah diminta ke Peruri. Jadi
Pejabat Polri minta, yuk kerja di Peruri tak gaji sekian.
Besok tak sekolahin di luar negeri. Karena waktu itu Peruri sangat membutuhkan untuk regenerasi untuk seorang engraver. Banyak yang dipelajari Mujirun untuk menjadi engraver andal, seperti jenis alat dan teknik.
Ukir. Ia pun diajari mentornya di luar negeri, bukan hanya bakat yang diperlukan, tetapi juga
Ketelitian, konsentrasi, dan konsistensi agar gambar terlukis dengan sempurna.
sepulang dari eropa sepulang dari eropa sepulang dari eropa sepulang dari eropa sepulang dari eropa
Mujirun memberanikan diri mengikuti seleksi membuat gambar uang di kantornya. Tak disangka,
Gambar ukiran Teuku Umar karyanya dipilih untuk dipampang pada uang pecahan Rp5.000 yang.
Terbit pada 1986. Tak hanya sampai situ, karya lain Mujirun pun diakui negara. Karyanya dipilih langsung.
Oleh Presiden Soeharto ketika itu agar dapat dicetak pada uang pecahan Rp50.000.
Ya, Mujirun adalah orang di balik gambar Soeharto mesem tersebut.
Pak Harto itu juga fenomenalnya masalahnya Pak, kita bersaingnya bukan luar negeri, bukan dalam.
Negeri aja, luar negeri juga iya, dalam negeri juga ada yang buat. Luar negeri pun itu waktu kompetisi.
Langsung dibawa ke Cendana. Yang di ACC kok ya nama saya. Nah, karena nomor, mungkin kalau saya cerita.
Mungkin pakai nama itu mungkin wah mentang-mentang Indonesia ya dimenangkan aja. Itu enggak ke sana.
Kan nggak fair gitu. Nomor saya. Ya alhamdulillah ini yang gambar Pak Harto mesem ini. Orang banyak.
Menganggap bahwa ini mirip. Mujirin pun memaknai uang rupiah bukan sebatas alat tukar, tetapi karya.
Seni dan simbol budaya bangsa yang perlu dijaga. Selama menjadi engraver di perusahaan, ia tak pernah
Menceritakan profesinya kepada keluarga. Dan seperti panggilan hati, walau sudah
Pensiun dari Peruri pada 2009, Mujirun masih aktif mengukir gambar tokoh nasional. Inesa Yuniza,
Nugra Endrianto, Tangerang, Banten.